Wah, nggak bisa membayangkan 20 jam menahan lapar dan dahaga, tapi komitmen untuk beribadah itu tetap harus dijalankan.
Betul, karena penasarannya kita langsung saja tanya ada warga negara Indonesia yang berada di Norwegia pastinya ya.
Dan bagaimana pengalaman menjalankan puasa Ramadan dengan durasi terlama dalam sehari?
Sudah terhubung dengan Abdillah Suyuti, warga negara Indonesia di Norwegia.
Selamat pagi Pak Suyuti atau Mas Suyuti aja deh ya.
Waalaikumsalam, bisa mendengar suara kami ya dari studio.
Nah, ini sudah Ramadan keberapa Mas Suyuti menjalankan ibadah puasa di Norwegia?
Ini yang ke-15 insya Allah.
Wah, luar biasa ya, 15.
Berarti sudah 15 hampir 15 tahun tinggal di sana ya, Mas ya?
Nah, ini gimana ceritanya bisa sampai berpuasa 20 jam dalam sehari?
Ini sebenarnya waktu imsak dan matahari terbenam di sana jam berapa aja sih, Mas?
Nah, itulah kadang beritanya sudah bombastis ke mana-mana begitu ya.
Puasa 20 jam, puasa 22 jam. Masya Allah.
Syariah insya Allah tidak seberat itu begitu.
Karena begini, untuk menghitung waktu puasa itu kan dimulai dari subuh sampai dengan matahari tenggelam, betul?
Nah, subuh itu ditandai dengan fajar sodik.
Nah, Fajar Shodiq sendiri kalau secara astronomi adalah ketika posisi matahari 18 derajat di bawah ufuk, di bawah horizon timur.
Nah, yang jadi masalah adalah matahari di Norway ini, katakanlah di Oslo, untuk bulan-bulan akhir April seperti ini, itu tidak pernah berada di bawah 18 derajat.
Sehingga apa maksudnya? Artinya adalah subuh itu akan terjadi di tengah malam bersamaan dengan Isya.
Nah, kalau seperti itu gimana coba ngitungnya? Kalau Isya bersamaan dengan subuh, terus gimana dong?
Berarti berapa ya, 3 jam, 4 jam begitu ya?
Ini bukan masalah berapa jam atau ininya, tapi masalah bahwa perhitungan atau penentuan waktu sholat dengan cara standar yang biasanya kita pakai katakan di Indonesia itu tidak bisa berlaku di sini.
Oleh karenanya kemudian para ulama memberikan solusi macam-macam.
Dan itu juga sesuai dengan hadis Rasulullah SAW ketika analogi ketika Dajjal datang ke bumi nantinya.
Sudah pernah dengar soal itu ya?
Jadi Dajjal datang 40 hari.
Satu hari seperti satu tahun, satu hari seperti satu bulan, satu hari seperti satu minggu, dan seterusnya.
Kemudian ada para sahabat yang menanyakan, ya Rasulullah, pada saat hari yang begitu panjang, apakah sholat kita cukup satu kali?
Maksudnya cukup satu set 5 kali dalam katakan yang satu tahun tadi.
Kata Rasulullah tidak.
Tapi perkirakanlah, estimasilah.
Namun Rasulullah SAW tidak memberikan spesifik cara estimasinya seperti apa.
Maka para ulama pun memberikan banyak keterangan.
Salah satunya adalah menggunakan, misalkan ada para ulama menyebutkan akrobul bilad, negeri muslim terdekat, akrobul ayam, waktu normal terdekat.
Dan ada juga yang menyampaikan menggunakan waktu Mekah misalkan.
Alhamdulillah kami di sini riset yang panjang ya, dan bahkan belum berakhir sampai sekarang pun masih.
Masih riset dan juga masih diskusi, meeting dan segala macam.
Namun kami yang masyarakat Muslim Indonesia di Norwegia, kita sudah sepakat.
Menggunakan kombinasi antara waktu normal standar pada saat periode normal dan menggunakan waktu standar Mekah pada saat ekstrim.
Seperti saat ini bulan April, Mei, Juni, Juli, Agustus itu periode ekstrim kita pakai standar waktu Mekah.
Sehingga kalau misalkan kita nekat puasa dari tengah malam itu puasanya 20 jam, maka cukup kita saat ini dengan puasa 14,2 sampai dengan 14,7 jam.
Ya, berarti kurang lebih hampir sama seperti di Jakarta, Mas Abdillah ya.
Nah, ini berkaitan dengan warga negara Indonesia yang ada di Norwegia, seperti apa?
Mereka mengisi waktu Ramadan, apakah memang keseharian sama seperti waktu di Indonesia?
Terutama saat ini ketika pandemik, mungkin bisa diceritakan lebih lanjut seperti apa, Mas?
Ya, jadi tidak pandemi pun situasinya berbeda ya dengan situasi di Indonesia tentunya.
Kita bisa rame-rame ke masjid untuk taraweh dan segala macam.
Karena kalau di sini kan masjid jarang sekali, katakan kita mesti naik bis, paling tidak satu kali bis untuk ke masjid dan segala macam, tidak semudah itu.
Dan juga azan, kita tidak pernah dengar azan kecuali dari laptop kita, dari HP kita gitu ya.
Jadi situasinya sangat berbeda.
Nah, ketika lockdown lebih parah lagi.
Maka yang kita lakukan bagi Muslim Norwegia, Muslim Indonesia di Norwegia, kita punya program ya.
Program kita sebut.
Kultum menjelang berbuka misalkan.
Jadi kita bikin program online gitu, pakai YouTube live setiap sebelum berbuka.
Kemudian ibu-ibu itu ada program seperti misalkan tilawah bersama, juga online gitu, setiap pagi.
Dan kita galakkan juga, kita hasung kepada, maksudnya kita anjurkan kepada para warga untuk bisa taraweh di rumah masing-masing gitu ya.
Ayah, ibu, anak-anak semua taraweh satu keluarga begitu.
Juga ya seperti itulah.
Dan ini sudah berlangsung selama 15 tahun ya Mas Suyuti berada di sana.
Nah, ini selama 15 tahun, apakah juga sempat berbuka puasa bersama dengan warga lokal?
Biasanya menu apa saja sih Mas yang dihidangkan di sana ketika buka puasa mungkin dengan warga lokal di sana?
Tergantung dengan siapanya gitu.
Kalau kami misalkan, katakan saya pribadi, saya mengenal lebih dari 31 kewarganegaraan atau asal negaranya begitu.
Dan kita tergantung berbuka sama siapa, maka menunya ya seperti itu.
Khas negara masing-masing ya. Betul.
Pernah suatu saat diundang oleh seorang warga Tunisia misalkan.
Jadi saya tidak tahu namanya apa ya, yang masakan Timur Tengah begitu.
Cuman satu yang saya terkesan adalah ukurannya.
Lebih besar atau bagaimana nih porsinya? Dan waktu itu cuma
Nah, itu dia.
Kalau kita kan nasi itu utama, lauk katakan ayam ya secukupnya gitu ya.
Kalau mereka kebalikannya.
Satu piring bisa isi ayam semua, nah nasinya dikit.
Kayaknya enak hidup di sana.
Ya, Mas Suyuti, ini terkait dengan tips bagaimana menjaga stamina ataupun kesehatan ya.
Terutama meskipun tadi puasa tidak sepanjang 20 jam, tapi Norwegia pasti cuacanya lebih dingin daripada Indonesia ya.
Dan berpengaruh tidak terhadap bagaimana Anda dan rekan-rekan tanah air di sana untuk tetap beribadah tanpa harus mengurangi kesehatan dan juga tetap kusyuk dalam menjalankan Ramadan?
Kelihatan Norway ini punya produk bagus yang namanya minyak ikan.
Yang bagus untuk stamina tubuh dan juga untuk mood sebenarnya.
Dan ini mereka ambil dari ikan-ikan di laut Norwegia ya.
Itu cukup cukup bagus.
Tapi selain itu sebenarnya.
Kalau masalah soal makanan itu saya kira sama saja di sini atau di mana pun.
Misalkan cuma nasi sama nasi jagung sama ikan asin itu juga bisa survive, tidak masalah sebenarnya.
Yang jadi concern sesungguhnya adalah pas musim panas ya.
Kalau misalkan bosen di rumah pas lockdown seperti ini, itu warga Norwegia masih boleh untuk jalan-jalan ke pantai dan segala macam gitu ya.
Nah, itu jadi masalah.
Kalau pas lagi keluar begitu, pas musim panas, makan itu nggak masalah.
Tapi yang jadi masalah adalah pandangan ke sekitar kita.
Paham maksudnya ya?
Banyak yang berjemur.
Nah, oh sudah pengalaman berarti ya.
Seperti itulah kira-kira ya. Baik.
Itu tantangannya ya selain menahan lapar dan dahaga.
Tantangannya berbeda ya, tantangannya berbeda.
Nah, kalau kita berbicara mengenai puasa dan juga bulan Ramadan ini kan.
Kalau misalnya masyarakat Indonesia sering pergi ke tarawih begitu malam hari.
Tapi kan sekarang kalau dari MUI ini mengimbau untuk tidak melakukan tarawih ke masjid.
Nah, kalau di Norwegia sendiri ada nggak sih, Mas, larangan seperti itu?
Jadi memang kita juga seluruh tempat ibadah ditutup.
Mau gereja, sinagog, masjid, semuanya.
Jadi itu juga kesepakatan ya dari kita semua bahwa dalam rangka supaya COVID-19.
Tidak semakin menyebar dan menurun.
Dan itu terbukti memang karena masyarakatnya cukup disiplin.
Jadi kita patuhi semuanya.
Lockdown di rumah, kantor, apa semua bisa.
Dan pemerintah juga punya ini andil ya.
Mereka menjamin kalau memang situasi ekonomi terpengaruh karena policy itu, ya dibantu oleh pemerintah.
Jadi masyarakat ini nurut, nggak ada alasan gitu.
Alhamdulillah dengan seperti itu sudah menurun ini.
Dan insya Allah mulai minggu depan sudah mulai agak dilonggarkan.
Seperti misalkan TK, SD sebagian udah mulai dibuka gitu ya.
Jadi kalau untuk urusan masjid ya kita nggak ada Jumatan, nggak ada sholat lima waktu di masjid begitu.
Tapi ya insya Allah sama lah insya Allah.
Nih Mas Yudi, kalau di Jakarta saat ini jam 3 lebih 13 menit waktu Indonesia Barat.
Di sana apakah Anda sudah sahur pada jam segini?
karena tadi dikatakan jam sebelum malam ya di sana ya
Iya, menunya juga apa nih kalau sahur di sana ya?
Ini baru selesai apa tadi, taraweh sebenarnya.
Nggak tahu besok apa nih menunya.
Kalau biasanya apa sih, Mas, menu sahur di sana?
Alhamdulillah karena istri saya orang Indonesia ya.
Jadi masakannya bervariasi dan kita ibu-ibu di sini sangat kompak.
Jadi waktu sebelum ada COVID-19, kita rutin ada pengajian tiap bulan begitu.
Dan itu saling tukar menukar informasinya soal makanan itu sendiri.
Jadi misalkan kami dari Jawa, ada yang dari Sumatera gitu kan, ada dari tempat lain Bali misalkan.
Kita saling bertukar menu.
Jadi ya ibu-ibu di sini itu semua bisa dikatakan bisa masak.
Masakan dari Aceh sampai ya ujung timur Indonesia bisa gitu.
Jadi walaupun beda.
Negeri orang.
Walaupun jauh tapi masakan Indonesia itu tetap dekat di sana ya.
Bahkan bisa tukar-tukaran dengan tetangga ataupun warga negara Indonesia yang ada di sana.
Baik, Mas Abdillah.
Terima kasih untuk waktunya berbincang bersama kami.
Dan selamat menjalankan ibadah puasa di sana.
Tetap sehat dan juga salam buat keluarga di sana.
Oke, itu tadi kita sudah dengarkan bersama ya.
Bagaimana warga negara Indonesia yang ada di Norwegia menjalankan puasa di sana.
Dan juga bisa mengikuti aturan.
Yang tidak selama warga lokal di sana ataupun jam-jam sahur yang hanya sedikit begitu ya.
Iya, karena subuh dan juga waktu sahurnya dekat sekali ya.
Jadi kita bisa melihat bagaimana kultur dari masing-masing negara.
Bagaimana ketika mereka melewati masa puasa bahkan juga di tengah pandemi saat ini. Nah,